Mirip presiden di.
Sebuah rekaman video percakapan dalam logat Makassar.
Antara seorang perempuan dengan laki-laki perekamnya.
Sekilas percakapannya biasa saja.
Wajahnya mirip Presiden Joko Widodo.
Mulai dari alis, mata, hidung, bibir, hingga bentuk wajahnya.
Apalagi kalau ia mengernyitkan dahi.
Makin mirip dengan Pak Presiden kan?
Wanita 51 tahun ini berasal dari Taipa, Kalongkong.
Kabupaten Jeneponto, Sulawesi Selatan.
Tapi ia sudah 5 tahun merantau ke Makassar.
Sepeninggal sang suami.
Ibu lima anak itu kini tinggal di Jalan Rapo Kaling Barat.
Kecamatan Tallo, Makassar.
Untuk bertahan hidup.
Anipina bekerja serabutan.
Mulai dari bersih-bersih rumah,
Mau ini mau ketemu presiden karena mau kapan deh.
Mau langsung ketemu? Iya.
Apa itu dibilang kalau ketemu nanti sama presiden?
Mau bilang apa?
Bagi dia bilang kalau suka ki nasar ki nah.
Amri Amir tak menyangka.
Dan disiarkan secara langsung lewat media sosial itu.
Akan menjadi viral.
Ia mengaku tidak sengaja merekam Anipina.
Secara tidak sadar.
Saya kasih beberapa buah pertanyaan.
Yang berkaitan mengenai masalah tentang lomba.
Kemudian tiba-tiba karena saya bawa handphone.
Lalu kemudian saya coba siaran langsung.
Saya juga kaget karena begitu.
Buka handphone secara langsung, begitu lihat mukanya.
Loh, kok mirip sekali dengan Pak Presiden ini?
penghujung dua ribu dua puluh silam media sosial juga dihebohkan dengan seorang pemerintah
Dihebohkan dengan seorang warga Banyuwangi bernama Imron Gondrong.
Yang wajahnya juga mirip Jokowi.
Bedanya yang ini rambutnya panjang alias gondrong.
Nampaknya Pak Presiden punya banyak kembaran KW ya.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.